Ya minimal ya ada yang baru lah. Jangan sayur asem lagi. Pade, pade, pade, pade. Bukannya kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas rezeki yang kita
Terima. Bersyukur. Bersyukur, ayang. Oh ya, itu salah lagi, aduh. Kalau bersyukur, rambut kamu udah gondrong.
Haikal, Ustadz percaya sama kamu kalau kamu nggak ngelakuin ini semua ya. Sekarang mendingan kalian.
Bertiga bersih-bersih terus siap-siap untuk sholat maghrib ya. Fahim tuh? Assalamualaikum.
Ini jangan lupa ditutup pagarnya. Oh iya. Ayo dulu, apalagi ini semua tuh gara-gara.
Tapi aku curiga sama dua orang tadi. Soalnya dua orang tadi itu bawa kambingnya. Nah, sama yang
Tadi loh, yang tadi loh. Yang kita masih pakai tas, yang nguber-nguber HP. Buat apa coba?
Faedahnya. Oh iya, betul tenan betul.
Sih, Kal. Betul tenan.
Ya, tapi lolong dan susun dulu, Kal. Gimana nggak mau suzon? Pokoknya aku.

Iya dong, Pakde. Kan Pakde tahu kalau semua anak santri pada bilang Positai masakannya tuh enak.
Banget. Apalagi kalau ngulek sambal, masak sambal, pasti rasanya cabe.
Ada. Di mana-mana sambal cabe. Positi yang cantik kayak Nikita Willy. Asal tahu aja ya, semua penghuni.
Pondok tuh tahu kalau positif itu makanannya paling enak.
Ya, ya kalau di pondok sih nggak masalah, tapi kan ini lagi di peternakan. Minimal ada yang baru.
Barulah seperti rendang, gulai, misalnya sayur sop yang berbau kambing-kambing lah gitu. Aduh.
Pade, Pade nggak boleh begitu, Pade. Kalau emang Pade nggak mau nih makan masakan Sitai, ya.
Udah repot banget. Siti gampang kok bisa bikinin Pakde masakan sendiri. Tumis rumput. Itu mah masakan saya.
Hah? Kok saya? Ya minimal ya ada yang baru lah. Jangan sayur asem lagi. Pade, pade, pade, pade. Bukannya kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu.
Ta'ala atas rezeki yang kita terima. Bersyukur. Bersyukur, Ayang. Oh ya, itu salah lagi, aduh. Kalau bercukur, rambut kamu udah gondrong. Tuh, Pade, dengerin Ayang.
Dia aja ngerti bagaimana cara kita mensyukuri nikmat. Pade ya yang bulbul, makasih ya. Empo udah dibelain.
Ya udah kalau gitu saya mau nengok santri dulu ya. Bul, ikut gak?
Mau, tapi masih ada satu dong. Oh, ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kalah juga akhirnya. Pokoknya ntar.
Kalau waktunya sayur asem mateng, jagungnya empo banyakin buat ayam.
Pokoknya masakan Positi enak.
Ih, Papa nyebelin banget sih. Masa suruh aku ikutan acara anak santri segala sih? Kan nyebelin. Udah.
Di sini panas banget lagi. Kan badan aku jadi keringetan sama lepek. Harus ke salon setiap hari nih.
Strawberry, mangga, apel. Assalamualaikum.
Sama aku. Siapa yang MG? Belagu banget sih. Tahu. Hello. Ini anak ya gak pernah kena omelannya Ustadz Musa sih. Coba kalau udah kena. Abis. Assalamualaikum.
Sebentar lagi kita sholat berjamaah. Ih, Cecil males, Pak. Cecil nggak mau sholat berjamaah sama mereka.
Selama ada anak pesantren di sini.
Kamu mesti ikut kegiatan mereka, sayang.
Cecil, kalau kamu tidak patuh sama papa.
Uang jajan kamu Papa potong ya.
Aduh, jangan dong, Pak.
Amelia, Cecil, semua.
Gimana? Kalian sudah bisa bikin kerusuhan di peternakan si Randi kan?
Bos. Semua kambing-kambing udah kita keluarin semuanya.
Bagus, kalian memang anak buahku yang paling cerdas dan cermat.
Terus bagaimana ceritanya?
Anu bos, kambingnya udah kita masukin lagi di kandangnya.
Gimana ceritanya sih?
Jadi gini, Bos.
Pas kita tadi mau kabur.
Terus ada Pak Ustadz nyegat kita.
Nah, tuh Pak Ustadz nyuruh kita tuh masuk-masukin kandangnya.
Kita disangka ini berdua petugas peternakan.
Kita nggak bakal ngelakuin lagi dah, Bos.
Gagal sekarang, Bos.
Kamu tahu nggak kenapa saya sampai milih itu peternakan si punya Randi?
Kuncinya di Mr. Pun.
Mr. Bond, silahkan jelaskan, Bond.
Tang tung tung tung tung.
Nah. Lu paham nggak? Nah. Nah, tang tang tung tang tung tang tang tang tong. Nah. Nah. Kalau tong tang tang tang.
Bos juga nggak paham.
Intinya tanah itu lebih berharga dari apa pun.
Sekarang kalian pergi ke peternakan Rani.
Bikin semuanya kisruh.
Jangan dibakar deh, Bos.
Di situ kan banyak.
Ntar aja udah bakarnya.
Kalau anak-anak udah pulang, tuh baru kita bakar.
Gak apa-apa dah.
Walaupun nggak ada anak kecil, di sana kan banyak binatang, Bos.
Ntar kalau mereka kebakar, jadi sate dong.
Gue juga nggak tega sebenarnya nih.
Bos, jangan dah.
Kambing kan kagak punya dosa, masa kita bakar?
Wes tahu kan hati kita seperti kerupuk.
Walaupun agak keras.
Sudah, sudah, sudah, sudah, sudah.
Ini bukannya cari cara yang paling bagus.
Lu kok malah ceramah?
Udah, dengerin ya.
Sekarang juga kalian pergi ke peternakan.
Tunggu, tunggu, tunggu.
tanggung tanggung tanggung kentung